Ren, kamu kok pulang kerja berantakan gini sih?
Itu rambut kamu berantakan banget.
Aduh, ada apa sih? Kamu habis berantem lagi ya?
Iya, tadi ada masalah dikit mah, tapi nggak apa-apa kok.
Aduh Ren, kamu tuh gimana sih?
Masa kerja sama Pak Aldebaran disuruhnya berantem-berantem terus.
Aduh, Mama tuh jadi senam jantung mikirin kamu.
Jadi tenang aja ya mama ya.
Tugas buat kamu ya.
Gue mau nanya mengenai penangkapan si peneror itu bagaimana?
Tadi gua, Riza, Ricky, Randy udah sempat berhasil menjebak laki-laki yang bernama Iqbal itu nggak?
Lepaskan Boim, lalu Anda boleh pergi.
Ini penerornya benar-benar mengerikan ya.
Mungkin aja dia bisa bantu kan.
Jujur gue sih setuju dengan Andin.
Musuh lo sekarang bukan orang sembarangan.
Dan posisi lo sekarang, lo bener-bener butuh orang-orang yang bisa ngebantu lo.
Dan mungkin bisa disebut sebagai sekutu.
Gue gak mau ngerepotin Om Irfan.
Apalagi gue baru kenal, ma.
Baru ketemu hari ini.
Masa Om Irfan udah dilibatkan untuk masalah keluarga?
Gak enak lah.
Gue akan terus berusaha untuk menyelesaikan masalah ini sendiri dulu, nggak?
Kalau emang itu keputusan lo, gue hargai.
Pokoknya gini aja, kalau lo perlu bantuan, lo kasih tau gue.
Insya Allah gue bisa bantu.
Ya udah kalau gitu, gue sama istri gue langsung pamit pulang.
Oke, Michi. Sampai ketemu. Ya.
Tante.
terima kasih mak
tante terima kasih makannya
Semoga suka ya.
jangan lupa like share dan subscribe ya

Kok belum pulang-pulang ya?
Sedih banget makannya sendirian.
Mas Randy juga.
Dari tadi kenapa ya chat aku gak dibalas sama dia?
Ah, ya Allah, Ma.
Kenapa nggak nungguin aku aja sih sampai pulang?
Biar aku yang gantiin hordengnya.
Sini aku bantu ke atas ya.
Ya Mama tahu kamu tuh lagi sibuk.
Makanya mama mau benerin sendiri tuh.
Hordengnya mau ganti.
Lagian biasanya juga mama ganti hordeng.
Gak apa-apa sendirian.
Sakit jadi terkilir.
Sebelah sini ya.
Masih sakit ya?
Kita ke dokter aja yuk.
Nanti juga sembuh mau dikasih salep.
Panti Sembuh, Ren.
Kamu kok pulang kerja?
Berantakan gini sih?
Rambut kamu berantakan banget.
Aduh, ada apa sih?
Kamu habis berantem lagi ya?
Iya, tadi ada masalah dikit, Ma.
Aduh Ren, kamu tuh gimana sih?
Masa kerja sama Pak Aldebaran disuruhnya berantem-berantem terus?
Mama tuh jadi senam jantung mikirin kamu.
Jadi tenang aja ya mama ya.
Jangan sampai lama-lama.
Aku kok dari tadi ngechat tapi nggak dibales sih.
Besok Mas Randy berangkat ke kantor jam berapa?
Mau nggak sebelum berangkat ke kantor kita jogging dulu di Taman Flamingo?
Jam 6-an gitu.
Mas Randy kok diem ya?
Kayaknya dia nggak mau deh.
Mas Randy beneran.
Kita langsung ketemu di sana aja ya, Mas. See you.
Mas. Dah. Yes, yes, yes, yes. Akhirnya Mas Randy mau.
Besok mau ke mana, Ren?
Kamu pergi?
Yaudah, aku ganti baju dulu ya.
Alhamdulillah, anakku memang bener-bener.
Sekarang ini lagi jatuh cinta.
Ya Allah, jaga dia.
Jangan patahkan hatinya lagi ya Allah.